Sejumlah barista bersama komunitas Gus Durian Sidoarjo di kawasan Sidoarjo, Jawa Timur
Juga tergerak untuk membagikan lebih dari 100 paket sembako kepada para pekerja harian.
Seperti pengemudi ojek online dan tukang becak.
Tak hanya membagikan sembako, mereka juga mengajak para pekerja harian.
Untuk tetap di rumah saja agar dapat mencegah penyebaran virus corona di Kabupaten Sidoarjo.